Bandara Abdurrahman Saleh Malang, Jawa Timur Sabtu pagi ditutup akibatnya 3 penerbangan dibatalkan.
Sedangkan 7 penerbangan lainnya dialihkan ke Bandara Juanda, Surabaya.
Sejumlah penumpang yang kecewa mengamuk di loket maskapai.
Ratusan penumpang menumpuk di depan Bandara Abdurrahman Saleh.
Sejumlah penumpang kecewa akibat maskapai terlambat memberi informasi mengenai penutupan bandara kepada calon penumpang.
Para penumpang baru menerima informasi penutupan saat sudah berada di bandara.
Akibat penutupan ini, tiga penerbangan maskapai Batik dan Wings Air menuju Jakarta dan Bali dibatalkan.
Sementara 7 penerbangan lainnya dialihkan ke Bandara Juanda.
Belum diketahui pasti penyebab penutupan bandara, namun petugas bandara menyatakan penutupan lantaran adanya kendala teknis pada landasan.
Penutupan Bandara Abdurrahman Saleh dimulai sejak Sabtu pagi dan rencananya akan dibuka kembali pada Minggu pagi.

Naik Damri juga nggak tahu di mana.
Tadi pagi saya datang, pemberitahuannya mendadak, jadi kita juga penumpang merasa kecewa juga ya, karena nggak ada pemberitahuan dari pihak bandara sendiri-sendiri.

2016 Bandara Abdurachman Saleh ditutup karena alasan teknis lapangan.
Sehingga 10 penerbangan ini yang 3 di cancel, yang 7 dialihkan ke Bandara Juanda.
Perkiraan penumpang 1.495 penumpang.